Kemampuan putra-putri bangsa dalam hal pencapaian teknologi sejatinya tak perlu diragukan.
Di bidang pertahanan, sejumlah peralatan tempur sudah bisa diproduksi secara lokal.
Mulai dari kendaraan tempur, kapal perang, senjata ringan, dan lain sebagainya.
Beranjak ke teknologi yang lebih maju, kini ada pula radar buatan anak bangsa.
Radar surveillance Arhanud ini merupakan hasil kerjasama Dinas Penelitian dan Pengembangan Angkatan Darat.
Bekerjasama dengan PT Radar Teknologi Indonesia.
Untuk membangun prototipe radar ini dibutuhkan waktu 4 tahun dan dana sekitar 25 miliar rupiah.
Jauh lebih murah jika dibandingkan membeli dari luar negeri yang harganya bisa mencapai ratusan miliar rupiah.
Meski murah, kemampuan radar ini tidak kaleng-kaleng.
Karena diperuntukkan untuk pertahanan udara, radar ini memiliki mobilitas tinggi dan mudah dioperasikan.
Hanya dibutuhkan waktu kurang dari 5 menit untuk menyiapkan radar siap operasi.
Sementara jangkauan deteksi radar bisa mencapai 80 hingga 100 km.
Dan ketinggian 8.
Hasil deteksi kemudian bisa dikirim melalui data link ke satuan-satuan meriam atau rudal penangkis serangan udara.
Hasil deteksi radar itu kita bisa melihat pertama jarak ya. Ini.
Siap. Terus? Kemudian ada baringannya, sudut berapa. Oke. Kemudian ada speednya.
Kecepatan 270 knot itu terlihat itu ya. Siap.
Kemudian ada altitude ya.
Ketinggian, Altitude 2,6 km. Ketinggian.
Ini kan pengembangan ini kan sampai 4 tahun ya.
Siap. Itu yang bikin susah, tantangannya itu apa itu, Mas? Yang bikin sulit gitu, Mas?
Sebenarnya kalau segi teknik ya.
SDM Indonesia tuh mampu gitu.
SDM Indonesia mampu.
Kemudian juga bisa.
Saya yakin bisa lulusan kampus di Indonesia tuh bisa-bisa semua.
Masalahnya tuh pertama di anggaran.
Misalkan nih membuat radar seperti ini anggarannya adalah X.
Tapi karena pemerintah atau dalam hal ini.
Senara Hanud juga anggaran untuk litbangnya terbatas.
Kan dia disetujui dari Mabes ya, maksudnya dari Asrena.
Dari Mabes anggarannya sekian ya, artinya kan harus dipecah, dibuat bertahap.
Tidak bisa langsung setahun jadi.
Sebenarnya kalau anggarannya ada, ya setahun jadi, ya lebih bagus kan.
Kita bisa lebih melihat. Artinya.
Artinya itu bisa lama itu karena memang anggarannya yang dicicil.
Siap, anggarannya ya dicicil lah.
Kalau secara teknis kesulitannya apa sih?
Kalau secara teknis itu.
Pertama, kalau untuk elektronika Indonesia itu kan nggak ada nih.
Pabrik semikonduktor tuh nggak ada.
Walaupun misalkan kita belinya di Mangga 2, di Glodok misalnya komponen elektronik.
Di Glodok juga kan itu tidak real semua bikinan Indonesia.
Indonesia, tetap mereka impor dari luar. Juga.
Nah, kalau kita sih antisipasinya.
Biasanya ya kita desain komponen RF.
Yang impor itu terutama komponen RF.
Kalau semuanya sih lokal konten lah, kita bisa.
Penelitian dan pengembangan alutsista radar ini bermula dari kebutuhan kurangnya perangkat radar dalam Satuan Artileri Pertahanan Udara TNI AD.
Dari 15 batalion Arhanud yang ada, hanya sebagian saja yang dilengkapi radar.
Setidaknya dibutuhkan 10 radar untuk melengkapi semua satuan yang ada.
Karena ini suatu kebutuhan.
Yaitu radar, robotik, LWS, kemudian juga counter sniper.
Semuanya itu berdasar permasalahan-permasalahan yang ada di satuan.
Nah, inilah harapan kita setelah adanya hasil litbang ini kita.
Harus terus berkelanjutan, Pak.
Artinya jangan sampai hasil litbang ini hanya cukup sampai di sini saja.
Tapi kita bisa untuk dikembangkan, dilanjutkan, dan nantinya harus ada suatu pengadaan untuk melaksanakan suatu produk massal nantinya.
Nah, ini yang akan digunakan oleh satuan-satuan sesuai dengan kebutuhannya.
Prototipe radar ini telah lulus berbagai uji coba yang dilakukan TNI AD.
Harapannya dalam waktu dekat akan dilakukan pengadaan dan produksi radar ini.
Dengan demikian, kemandirian dalam persenjataan semakin bisa diraih. Iwan Hermawan.